Kenapa? Orangnya nggak mau.
Berkumis, Pak Rijal.
Yaudah, nanti sore kita cari lagi ya.
Makasih, Pak Rijal.
Nanti sore kita ke sini lagi ya.
Terima kasih banyak, Ibu.
Kita ke sini lagi ya.
Duhur di sini aja.
Iya, Bu, Pak. Ayo.
Kalau gitu mari silakan.
Rumah kita diserang alien.
Giliran enggak dicari.
Betul apa kata pedagang tadi.
Sekalian kamu bisa cukur kumis.
Biar nggak bingung.
Kalau ketemu Bu Aminah.
Enak aja lo kalau ngomong.
Lu aja berdua.
Sampean ini gimana?
Saya kan ndak gendut.
Kalau saya gendut.
Saya juga mau, Mat, botakin rambut.
Sampean ini kan hansip.
Harusnya sampean itu.
Peduli sama warga.
Keinginan empat orang warga, Mat.
Masa sampai ndak mau berkorban?
Kumis sama rambut.
Nggak sama.
Sudah panjang lagi, Mat.
Kita harus berkorban demi warga, Mat.
Yang berkorban kan gua.
Nah, lu berdua.
Ini berkorban buat ibu-ibu hamil.
Sampean akan menjadi bagian.
Dari sejarah geger kampung Tanah Baru.
Bye.
bu dausah ya bu
bu dausah ya bu
bu dausah ya bu
bu dausah ya bu
bu dausah ya bu
Aduh.
Bu.
Gak usah repot-repot.
kita mau jalan lagi
Iya, Bu. Kita mau jalan lagi.
Enggak.
Nggak repot.
Hanya teh aja.
Nah.
Nggak minum air.
nggak minum air
Beb.
Kita makannya di luar aja ya nanti.
Mari silakan diminum.
Oh iya, terima kasih Bu Aminah.
Saya sudah menyuruh Ius untuk cari komunitas orang botak di media sosial.
Aduh, terima kasih.
Orang botaknya udah ketemu, Mah.
Yuk.
Gue takut yuk.
Gak usah takut.
Bentar, bentar, bentar. Bang!
Kelewatan lu, yuk.
Enggak, gue malu.
Tiga. Aduh. Tada!
Ih, silakan.
Mat, ke mana? Sini aja.
Banyak banyak. Ayo silakan.
Ibu silakan ya. Yuk silakan.
Ibu, ibu, satu, satu, satu, satu.
Jangan ribut ya.
Jangan berebut ya.
Jangan berebut ya.
Lemesin, Mat, Mat, lemesin, Mat.
Akang gitu, Akang Nina yang mau duluan, Akang nggak mau. Akang.
Bu Puput, istri saya dulu ya.
Jangan tegang.
Tenang aja.
Waalaikumsalam, Ibu. Ibu.
Ibu, ibu kenapa, Bu?
Bapak lu selingkuh, Pi.
Ini ceweknya cakep lagi, masih cakepan ibu.
Cuman menang muda doang.
Ibu juga dulu pernah muda.
Bu, kan belum tentu pacarnya bapak.
Kalau bukan pacar ngapain dua-duaan dalam mobil?
Temannya bapak mungkin, Bu.
Mana ada sih orang tua berteman sama anak muda.
Mungkin Bapak ada urusan.